Ya, 2016 adalah tahun kedua pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Kita akan lihat beberapa fakta mengenai ujian nasional ini.
Sebenarnya ujian nasional berbasis komputer ini masih uji coba dan bersifat semi online.
Artinya soal ujian bersifat online sementara jawaban masih online, masih offline.
Sistem ini dipilih karena hemat anggaran, kemudian menghindari kebocoran soal, ramah lingkungan.
Dan juga menghemat waktu alias efisiensi waktu.
Dan tidak sekolah, ternyata tidak semua sekolah di Indonesia menyelenggarakan ujian nasional berbasis komputer.
Ada beberapa syarat yang harus dipenuhi sekolah, antara lain adalah memiliki fasilitas komputer.
Dengan perbandingan 1:3 untuk komputer dan siswa.
Sekolah juga harus memiliki server yang memadai, jaringan LAN, dan juga akses internet minimal 4 MB per second.
Lalu bagaimana dengan perbandingannya?
Ujian nasional berbasis komputer memiliki perbedaan dengan ujian nasional berbasis kertas.
Perbedaannya terdapat pada penggunaan anggaran, jumlah pengawas ujian, waktu pelaksanaan ujian, dan pada lamanya proses penilaian.